Sandiaga Uno meminta masyarakat siap dan sigap menghadapi bencana yang bisa datang kapan saja.
Lembaga setingkat kementerian yang fokus pada penanganan bencana di Indonesia. Dan kebetulan.
Hari ini agenda saya di Makassar, saya minta Pak Erick Horas untuk berdialog dengan masyarakat.
Bagaimana pasca bencana ini, dan bukan hanya kita membantu mereka pada saat sekarang, tapi bagaimana.
Menanggulangi potensi dan resiko bencana di masa datang. Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.